Sejak awal memimpin kawasan ibu kota, Gubernur Basuki Cahayapurnama atau Ahok
Seolah gemar melakukan penggusuran.
Lebih dari 10 kali penggusuran dilakukan, beberapa di antaranya berlangsung ricuh.
Berikut kita akan simak ulasannya.
Sejak didaulat memimpin DKI Jakarta, Ahok dikenal cukup kontroversial dengan sejumlah kebijakannya.
Salah satunya kebijakan melakukan penggusuran di sejumlah wilayah permukiman.
Hingga saat ini tercatat 13 kali penggusuran terjadi di bawah komando Ahok.
Penertiban kawasan bantaran Kali Ancol Pinangsia, Jakarta Barat yang ditempati 114 keluarga.
Adalah penggusuran pertama pada era Ahok yang berlangsung ricuh.
Petugas gabungan dari Brimob, Kepolisian, dan TNI dikerahkan.
Pada Agustus 2015, penggusuran permukiman di Kampung Pulo, Jakarta Timur juga berlangsung ricuh.
Keluarga yang tinggal di bantaran Kali Ciliwung menolak dipindahkan.
Penggusuran kawasan Kalijodo yang dikenal sebagai tempat pelacuran pada Februari lalu menyita perhatian.
Keluarga yang tinggal di kawasan ini sempat menolak pindah, tetapi penggusuran berlangsung tertib.
Kerusuhan justru terjadi pada penggusuran di kawasan luar Batang, Jakarta Utara pada

tiga ratus sembilan puluh enam keluarga yang tinggal di kampung pulo jakarta timur juga berlangsung recu
tiga ratus sembilan puluh enam keluarga yang tinggal di kampung pulo jakarta timur juga berlangsung recu
Menolak dipindahkan ke rumah susun yang disediakan.
Meski warga menolak, Gubernur Ahok tetap berkeras menertibkan pasar ikan Penjaringan Jakarta Utara.
Lantaran lokasi tersebut merupakan tanah milik negara.
Terus kamu lihat dong sejarahnya. Kapan mereka mulai jarah itu? Ketika akuarium dipindahkan ke Ancol.
Itu tanah negara loh. Ketika pindahin akuarium dijarah.
Ketika kita bangunin pasar buat nampung mereka.
Dijarah juga, didudukin buat rumah, dibongkar jadi rumah.
Nah, kalau Anda mau rusuh ya saya serahkan pada aparat.
Hingga kini masih ada warga pasar ikan yang bertahan dengan mendirikan tenda di reruntuhan dan tinggal di dalam perahu.
Ya, Pulau Mas udah kita pindahin, memang rusunnya itu tidak sebagus yang ada yang baru.
Karena itu rusun lama.
Tapi nggak ada pilihan saya bilang. Kalau di rusun itu bagus, boleh aja mau pindah.
Karena kalau kita terlambat.
Memindahkan itu ada konsekuensi terlambat membuat persiapan Asian Games.
Itu aja sih.
Yang terbaru, pada 20 April lalu, penggusuran dilakukan di kawasan Pacuan Kuda Pulomas, Jakarta Timur.
Sebagai persiapan pembangunan sarana lomba pacuan kuda Asian Games 2018 yang akan dimulai Mei mendatang.
Sufiani Tanjung, CNN Indonesia.